Seorang bayi di Denpasar, Bali diduga dianiaya ibu kandungnya sendiri.
Saat ini bayi malang itu dititipkan di sebuah yayasan.
Bayi berusia 8 bulan ini hanya diam saat digendong oleh pengasuh Yayasan Meta Mama dan Maga.
Sang bayi sering terkejut ketika mendengar suara keras, termasuk ketika ada benda jatuh.
Ia juga tak mau bermain dengan bayi lain yang sama-sama berada di yayasan ini.
Saat awal dirujuk dari Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak Provinsi Bali.
Bayi J dalam keadaan sakit.
Bayi J diduga dianiaya ibu kandungnya lantaran kesal pada suaminya.
Video penganiayaan itu sempat viral di media sosial.
Terima kasih. Kondisi pada saat bayi dirujuk ke kami ya, itu dalam kondisi sakit ya, pilek, batuk dan diare.
Luka-luka lebam atau sebagainya itu kami tidak meneliti sejauh itu.
Karena kami juga mohon maaf ini dinas sosial keterbatasan kami ya.
Kami tidak menangani kasus seperti itu.
Kami tidak meneliti itu.
Waktu kita terima, awal-awal minggu pertama terutama itu tidur tuh sulit sekali.
Dalam arti kalau tidur nyenyak, terus tiba-tiba benda jatuh, dia bangun langsung.
Dan harus terus ditemenin ya.
Sekalinya kita peluk, dia harus dipeluk terus.